Sejumlah warga di perbatasan wilayah Provinsi DKI Jakarta dan sekitarnya.
Memaksa melintas di tengah pembatasan mobilitas masyarakat secara darurat.
Apa yang membuat hal ini masih terus terjadi?
Sudah bergabung bersama kami Kabag Ops Korlantas Polri,
Komisaris Besar Polisi Rudi Antariksawan.
Halo Pak Rudi, selamat sore.
Selamat sore, Mbak. Salam sehat. Salam sehat.
Bapak.
Bapak, ini kan tadi kita lihat di paket berita sebelumnya.
Tidak hanya di DKI Jakarta dan sekitarnya, ada juga di Bandung Utara.
Apa sebenarnya kendala petugas saat ada warga yang ngotot melintasi perbatasan?
Atau wilayah-wilayah tertentu yang memang tidak diperbolehkan melintas begitu.
Apakah ada sanksi denda atau pidananya, Pak?
Baik, jadi untuk mulai tanggal 3 kemarin.
Sudah kita ketahui bersama bahwa kita pemerintah menerapkan 7 wilayah.
Jawa Bali untuk PPKM darurat.
Jadi dimaksudkan situ bahwa sektor yang boleh melakukan kegiatan adalah.
Kritikal dan esensial.
Kritikal itu seperti kesehatan, makanan, hal yang sangat vital.
Itu boleh melakukan kegiatan kalau sosial ada perbankan, ya, ada komunikasi dan sebagainya.
Jadi memang diharapkan dalam tanggal.
Sampai jam 10 itu betul-betul masyarakat tidak melakukan aktivitas.
Mobilitas kecuali dua aspek tadi.
Ini memang hari pertama kemarin.
Kita ada pembatasan mobilitas maupun kita lakukan penyekatan.
Baik itu mulai dari Banten, Jakarta.
Ke Bali.
Kita lihat paling.
Kemarin banyak dimasuk di media adalah.
Yang ada di PDK.
Beberapa titik kita dan
Tetap di Kalideres, orang Tangerang.
Supaya tidak melakukan masuk ke DKI.
Dan dari Tangsel misalnya di Pasar Jumat.
Di Lenteng Agung dari Depok dan seterusnya.
Ini memang kendala yang dihadapi.
Masyarakat yang kalau kita tanya alasannya belum tahu.
Dan kadang kesadaran ya di masyarakat masih tetap ingin aktivitas.
Padahal kita tahu bahwa situasi ini sudah darurat.
Sudah berkopi tiap hari kenaikannya tinggi.
Dan rumah sakit rumah sakit.
Tentu perlunya kesadaran.
Jadi tidak melakukan aktivitas di rumah saja.
Dan bahkan semua kan sudah ditutup ya.
Termasuk rumah.
Hanya melakukan pelayanan.
Semuanya memang kita menjaga.
Untuk benar-benar situasi ini mereda.
Dan semuanya aktivitas.
Kegiatan-kegiatan.

Di instruksi Mendagri ya, nomor 15 sudah jelas.
Kemudian SE Satgas nomor 14 juga sudah, termasuk pengaturan mobilitas SE.
Kementerian Perhubungan 43 juga tanggal 5 mulai dibuka.
Intinya kesadaran semuanya dari tahun pertama ini, awal ini kita kedepankan untuk melakukan tindakan-tindakan yang persuasif.
Dan sosialisasi.
Pak Rudi, ini kan tidak jarang kita lihat juga berita maupun video-video.
Yang memperlihatkan bahwa warga berhasil menerobos karena mereka nekat begitu untuk melintas.
Sebenarnya selain kendala yang tadi Bapak sampaikan soal kesadaran warga,
Apakah Polri sendiri mengakui bahwa jumlah petugas tidak sebanding dengan titik yang dipantau?
Dan juga jumlah dari warga yang berada di wilayah tersebut.
Jadi tidak, kita sudah persiapkan jumlah personil untuk melakukan
Pengendalian, pembatasan ya, termasuk penyekatan ya, dengan instansi terkait.
Kita lihat ini tugasnya kita sinergi gabungan ya, TNI, Polri, Satpol PP, Perhubungan sama-sama.
Kita melakukan kegiatan-kegiatan untuk benar-benar menyadarkan masyarakat bahwa.
Jangan dulu melakukan aktivitas-aktivitas kecuali yang diperbolehkan tadi.
Jadi termasuk olahraga pun.
Pergi gowes dan lain sebagainya harus jalan dulu, olahraga di rumah dulu ya. Itu.
Pak, besok ini kan hari Senin, hari pertama kali masuk kerja dalam momentum PPKM darurat.
Tentunya besok akan ada pekerja di sektor kritikal dan juga esensial yang work from office.
Bagaimana screeningnya di titik-titik pelintasan tersebut?
Kita akan lakukan tentunya pemeriksaan.
Ya, berupa.
Penyekatan-penyekatan ya.
Dan kita nanti akan kita cek, kita periksa bahwa yang bersangkutan ada kepentingan apa.
Apakah bekerja, bekerja di sektor mana?
Apakah benar-benar sektor yang diperkecualikan.
Apakah dia boleh di kantor atau tidak ya.
Yang boleh kan kita udah tahu.
Kemudian dimakan.
Dan kita sudah koordinasi seperti Polda Metro Jaya sudah koordinasi dengan kantor-kantor perusahaan-perusahaan.
Mereka yang boleh melakukan aktivitas di kantor, di perusahaan, di industri ini sudah diberi surat keterangan dari kantornya.
Ini memudahkan kita.
Jadi perlu surat keterangan ya, Pak, bagi para pekerja kritikal dan esensial yang memang diperbolehkan masuk atau work from office dengan kapasitas tertentu begitu?
Ya, ada surat keterangan dari kantor masing-masing atau dari perusahaan-perusahaan itu.
Sehingga memudahkan untuk pemeriksaan juga.
Terima kasih Komisaris Besar Polisi Rudi Antariksawan, Kabag Ops Korlantas Polri sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.